News. Pak gandeng, Pak. Pak gandeng, Pak, gandeng, Pak. Pak, Pak, dulu, Pak. Pak gandeng, Pak. Bang, bang. Aduh, Bang, jangan jadi, Bang. Bang. Bang, nggak dapet saya. Gibran, Gibran, sini Gibran. Aduh. Aduh, udah hilang. Ya, momen aduh. Ntar sore lagi. Ya, kita kembali ke RSPAD Gatot Subroto, tempat di mana
Para bakal calon presiden dan calon wakil presiden menjalani tes kesehatan untuk mengikuti kontestasi Pilpres 2024.
Tadi di awal sudah kita lihat bersama pasangan calon Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming.
Raka sudah berganti baju setelah tiba tadi, sudah berganti dengan baju yang disiapkan untuk menjalani serangkaian tes kesehatan.
Dan tadi sepertinya seperti kita saksikan bersama, Gibran dan juga Prabowo tidak memberikan komentar lebih lanjut.
Hanya menyapa wartawan, melambaikan tangan, tersenyum, berpose begitu ya untuk kebutuhan media.
Kemudian langsung kembali masuk lagi menjalani serangkaian tes.
Hingga 8 atau 10 jam ke depan.